Kita akan beralih ke informasi lainnya.
Kenaikan upah minimum Provinsi Jawa Timur mencapai 8,51%.
Namun pemberlakuan ini masih menunggu usulan UMK dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur.
Dengan batas waktu hingga 20 November 2019.
Per 1 November, pemerintah Provinsi Jawa Timur menetapkan kenaikan upah minimum provinsi 8,51%.
Besaran persentase tersebut didasarkan pada nilai inflasi yang bertahan pada angka 3 plus minus 1.
Dan pertumbuhan ekonomi Jawa Timur yang bertahan pada angka 5 plus minus 1.
Namun pemberlakuan UMP ini tetap akan menunggu usulan UMK 38 kabupaten kota di Jawa Timur hingga 20 November mendatang.
Hingga Jumat sore, usulan yang masuk ke Pemprov Jawa Timur baru dari Kota Batu dan Kabupaten Malang.
Sehingga UMP provinsi tahun 2020 memasuki angka Rp1.768.777,08.
Ini akan berlaku di tahun 2000.